Sementara itu pemain ganda putri Indonesia, Greysia Polii, baru-baru ini menyumbangkan jersey miliknya untuk membantu korban bencana di Jepang.
Hal itu ia lakukan usai dirinya mengikuti turnamen bulu tangkis Jepang Terbuka 2018 pada pekan kemarin.
Greysia menyumbangkan jersey ini tidak lepas dari ajakan tunggal putri Jepang, Nozomi Okuhara.
Melalui akun Instagram, Okuhara mengajak Greysia untuk membantu para korban bencana angin topan.
Dan pemain kelahiran Jakarta 31 tahun silam itu menerima ajakan dari Okuhara.
Jersey dari Greysia yang ditandatangani oleh dirinya sendiri akan dilelang pada acara charity untuk korban angin topan Jepang.
Pada Jepang Terbuka 2018, Greysia yang berpasangan dengan Apriyani Rahayu sukses melaju hingga semifinal.
Sebelum dihentikan oleh ganda putri tuan rumah yakni Yuki Fukushima, Sayaka Hirota dengan skor